Saskia, sekarang saatnya lu ucapin selamat tinggal sama si Aditya goblok itu. Gimana? Udah enak kan? Udah baikan. Ya udah, yuk kita jalan lagi. Ya. Aditya, awas! Mari kita
Sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk keselamatan Ibu Saskia. Ibu Fatimah, yang sabar ya. Allah pasti akan menolong dan menyelamatkan Ibu Saskia.
Sama-sama kita berdoa ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amin. Seumur hidup gua baru kali ini seperti ini nih. Capek banget. Aku juga capek, Bang. Bang, kayak
Kayaknya mereka nggak ada di sini, Bang. Ardi yakin, Bang. Kita harus nyari ke mana lagi, Di? Kayaknya memang Mereka nggak ada. Tahu.

Saya udah cari-cari juga nggak ada, Bang. Bang, sepertinya kita buang-buang waktu di sini, Bang. Kayaknya mereka udah mati, Bang. Mati? Hah? Ya udahlah, kita pergi. Nak, Bapak hanya
Dapat mengantar kalian sampai di sini saja. Di depan sana ada perkampungan. Kalian dapat melanjutkan perjalanan.
Di sana. Terima kasih banyak, Pak. Kami nggak tahu bagaimana harus membalas baik budi Bapak. Sudahlah, Nak. Semua ini sudah menjadi kehendak Allah. Bapak hanya menjalankan.

Sampai-sampai dia gantiin bajunya kamu, terus dia tidurin kamu di tempat tidur dia. Nggak pantas kan? Ah, Imam, ada satu pertanyaan yang Mama ingin tanya sama kamu. Kamu tinggal jawab iya atau tidak. Apa kamu benar-benar menyukai
Yulia? Tapi Mama ngerti, sayang. Tapi kamu harus melupakan gadis itu, Saskia. Dan dia harus pergi dari kehidupan kamu. Yulia kan juga wanita, dia juga ingin dihargai.
Hargai kan? Bukan seenaknya kamu mempermainkan dia seperti ini. Ya udah, kalau gitu jawab pertanyaan Mama. Apa kamu suka sama Yulia? Ya. Ya udah, kalau kamu sudah menemukan jawabannya, kamu tinggal bicara.

Akan mendaki bukit sambil lihat-lihat pemandangan hutan. Setuju? Tapi kan, Kak, kita
Semua sudah melakukan itu. Ya Kak, bosen. Masa begitu-gitu terus tiap kita ke hutan? Pokoknya.
Kalian tenang. Kakak yakin petualangan kita beda. Karena kakak dengar ada sesuatu di hutan ini. Oke? Kalian semua siap? Siap! Kita berangkat. Itu udah kelihatan perkampungan. Mudah-mudahan sebentar lagi.
Kita sampai. Iya, saya juga udah gak sabar mau ketemu ibu. Yuk. Aduh, hati aus banget nih, Bang. Gue frustasi sekarang nih. Saskia pasti sudah mati. Kalau Saskia sudah mati, gue pasti akan kangen seumur hidup gue. Saskia! Saskia! Bang, kalau Ardi sih nggak peduli, Bang. Tapi Ardi kasihan sama Abang. Demi Saskia, Bang. Abang
Udah ngebeliin banyak minuman buat Ardi, Bang. Maafin Ardi ya, Bang. Bos, bos, bos lihat sendiri, bos. Ada apa lu? Sini. Akhirnya ketemu juga lu. Nih, lihat sendiri. Tuh, sana tuh.
Waduh, bagaimana nih, Bang?
Dan bilang sama mereka kalau kita yang menyelamatkan dia.
Kita jadi pahlawan, ya kan?
Yoi banget tuh, Bang.
Em, lama sih, Em.
Udah, kita ke sana.
Nggak bisa ya.
Tuh lihat, itu mereka tuh.
Tapi ceweknya jangan, itu milik gue.
Kalian harus pakai penutup.
Lo mau ikut nggak?
Ya ikut dong, Bang.
Tuh lihat, itu mereka.
Gue ke sana duluan.
Sekarang saatnya lu ucapin selamat tinggal.
Sama si Aditya.
Udah enakan?
Udah baikan.
Yaudah, yuk kita jalan lagi.
Kaka akan jamin.
Kita dapat petualangan yang menarik.
Nah, Kak, kita jalan ke mana?
Itu anak-anak dari mana sih?
Ada laki-laki mau perempuan dikeroyok dengan dua orang.
Tuh guru perasaan gua kenal.
Jangan-jangan tuh guru teman Saskia lagi.
Kalian tunggu di sini ya.
Kakak mau ke sana.
Kok dibuang topengnya, Bang?
Udah lu banyak ngomong lu. Pergi.
Tangan kamu kenapa?
Akhirnya Mas Hardi berhasil menemukan dan
Menyelamatkan Ibu Saskia.
Kak Ardi mencari saya.
Iya, Bu. Bahkan yang saya dengar.
Orang-orang desa Ibu.
Sangat mengkhawatirkan Ibu Saskia.
Pak Ustadz pun memimpin doa di masjid.
Untuk keselamatan Ibu Saskia.
Karena selama beberapa hari di hutan,
Bu Saskia nggak ada kabarnya.
Ibu kasihan mikirin kamu terus.
Sekarang kita pulang yuk.
Kasihan ibu. Yuk.